Putri Sang Proklamator Kemerdekaan Republik Indonesia.
Diah Mutiara Sukmawati.
Sedang mendapat tekanan dari publik yang merasa sensitif.
Terhadap isi puisi yang dibacakannya.
Politisasi puisi Sukmawati diyakini menguat.
Hingga memasuki Pilpres 2019.
Sukmawati menuai kontroversi saat membacakan puisi berjudul
Lantaran dinilai sejumlah pihak menyinggung pemeluk agama Islam. Gerai Bukan.
Sekretaris Jenderal PBNU Helmi Faisal Zaini menyatakan,
Kekeliruan Sukma salah satunya dari kalimat.
Yang membandingkan azan dengan hal lain dalam puisinya. Aku tak.
semurni irama puja kepada ilahi
Puisi yang berjudul Ibu Indonesia karya Sukmawati.
Dibacakan dalam acara 29 tahun Anne Avantie Berkarya.
Di Indonesia Fashion Week, Kamis 29 Maret 2018.
Sukmawati dilaporkan melanggar pasal 156A KUHP.
Tentang penistaan agama.
Dan pasal 16 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2008.
Tentang penghapusan diskriminasi ras dan etnis. Selamat datang.
Jadi yang dilaporkan adalah Ibu Sukmawati.
Yang intinya bahwa di mana terlapor ini adalah.
Memberikan suatu puisi di sana.
Puisi yang diduga adalah penistaan terhadap agama.
Melihat besar dan masifnya reaksi yang muncul,
Kasus ini bisa mendorong munculnya kembali aksi bela Islam.
Yang melahirkan peristiwa fenomenal 4-11 dan 2-1.
Menurut Ketua Setara Institut Hendardi,
Kasus semacam ini menjadi pemantik yang efektif membelah masyarakat.
Politisasi dipastikan menguat hingga memasuki Pilpres 2019.
Menyikapi kasus ini, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin berharap.
Kasus seperti ini tidak harus melalui jalur hukum.
Lantaran berkaitan dengan karya dan ekspresi seseorang.
Lukman Hakim mengajak masyarakat untuk saling memaafkan.
Saya berharap mudah-mudahan kita bisa memaafkan.
Bisa menerima apa yang dilakukan oleh Ibu Sukmawati.
Sehingga tidak semua persoalan yang terkait dengan perbedaan pandangan di antara kita.
Itu harus selalu dibawa ke proses hukum.
Mengaku tak ada niat menghina umat Islam Indonesia.
Sukmawati Soekarno Putri menyatakan.
Puisi berjudul Ibu Indonesia semata-mata adalah pandangannya sebagai seniman dan budayawati.
Dan murni merupakan karya sastra Indonesia.
Dari lubuk hati yang paling dalam.
Saya mohon maaf lahir dan batin kepada umat Islam Indonesia.
Khususnya yang bagi yang merasa tersinggung dan berkeberatan dengan puisi Ibu Indonesia.
Sukmawati berharap permintaan maafnya dapat diterima dengan bijak.
Sebagai upaya meredakan situasi agar masyarakat tidak kian terbelah.
Kini polisi dituntut mampu memproses laporan yang sudah masuk.
Tanpa perlu adanya tekanan agar terhindar dari motif politik menjelang Pilpres 2019.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Meski sudah meminta maaf.
Sukmawati Soekarno Putri tetap dilaporkan ke polisi dengan dugaan penistaan agama.
Benarkah.
Ada unsur politis.
Dalam puisinya yang kontroversi itu.
Dan kami akan membahasnya malam hari ini.
Dengan Damai Hari Lubis, Kepala Divisi Hukum PA 212. Selamat malam, Pak Damai. Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Isfah Abidal Aziz, Wasekjen PBNU. Selamat malam. Selamat.
Dan kemudian melalui sambungan telepon ada analis politik Boni Hargens.
Bung Boni, selamat malam.
Selamat malam, Bung Indra. Baik, saya akan perlihatkan.
Kembali konvers dari.
Sukmawati Soekarno Putri yang dilakukan.
Siang tadi yang melakukan.
Permohonan maaf atas puisi kontroversialnya itu.
Dengan ini dari.
Lubuk hati yang paling.
Khususnya yang bagi.
Tersinggung dan berkeberatan.
Dengan puisi Ibu Indonesia.
Selain itu saya menyampaikan permohonan.
Permohonan maaf kepada.
Anna Avanti dan keluarga.
Apresiasi dan terima kasih.
Kepada seluruh fashion.
Agar tetap berkreasi.
Semoga saudara sebangsa.
Permasalahan ini dengan bijaksana.
Semua pihak saya ucapkan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Permohonan maaf disampaikan.
Oleh Sukmawati Soekarno Putri.
Mohon maaf lahir dan batin dengan suara bergetar.
Nu bagaimana melihat ini?
Apakah persoalan ini bisa dimaafkan selesai?
Sehingga tidak berpanjangan.
Sama sekali kita tidak melihat.
Kesengajaan dari Bu Sukma.
Untuk melakukan penghinaan terhadap.
Tidak ada kesengajaan.
Tidak ada kesengajaan untuk melakukan penghinaan terhadap agama Islam.
Semata-mata kita melihat adalah.
Keterbatasan Bu Sukma.
Untuk memilih diksi dalam.
Membuat satu karya sastra.
Dalam puisi ini.
Jadi pilihan-pilihan diksi yang ditentukan.
Oleh Bu Sukma ini.
Jadi keterbatasan untuk memilih diksi.
Ini signifikan bagi seorang seniman.
Kalau dikatakan keterbatasan memiliki diksi.
Seorang seniman selain harus memiliki kecerdasan.
Juga harus memiliki cita rasa yang sangat dalam.
Nah, saya lihat bahwa pada konteks ini.
Bu Sukma kesalahannya adalah pada.
Persoalan memilih diksi yang hendak dia tuangkan.
Untuk mewakili ungkapan perasaan dia dalam puisi tersebut.
Anda melihat memang tidak ada kesengajaan?
Tidak melihat ada kesengajaan.
Ada maksud memang yang satu yang ingin dia sampaikan bahwa.
Dia ingin menyampaikan bahwa.
Saat ini kita melihat ada satu gerakan di mana.
Ingin menghabiskan dan meluluh lantakkan budaya dan tradisi.
Yang sudah berkembang di Nusantara hari ini.
Itu yang hendak dia bahasakan.
Itu yang tidak dia ungkapkan.
Tapi gagal memilih diksi.
Gagal ketika harus memilih diksi yang tepat.
Untuk menyampaikan itu.
Itu yang pertama.
Terutama PWNU Jawa Timur kemarin sudah membuat laporan.
Terkait dengan persoalan ini kepada polisi.
Dan karena yang kita minta adalah Bu Sukma untuk.
Menjelaskan, mengklarifikasi dan meminta maaf secara terbuka.
Dan hari ini Bu Sukma sudah melakukan itu.
Ya, kita akan dengan besar hati menerima permintaan maaf ini.
Artinya sudah dimaafkan.
Proses hukum nanti kami akan berkoordinasi dengan PWNU Jawa Timur.
Agar mudah-mudahan PWNU Jawa Timur melalui GP Ansor.
Gerakan Pemuda Ansor yang melakukan laporan dapat mencabut laporan tersebut.
Akan ada arah ke sana.
Ya, insya Allah kami akan berkoordinasi.
Yang penting yang harus kita titik tekankan di sini adalah.
Semua pihak hari ini harus secara arif dan bijaksana.
Menjaga harmoni yang hari ini sudah berkembang.
Yang hari ini sudah terjadi di bangsa.
Semua pihak, semua pihak.
Siapa pun dia harus dengan arif dan bijaksana menjaga harmoni yang hari ini sudah ada.
Saya minta pendapat dari alumni 212.
Apakah pandangannya sama dengan apa yang disampaikan Pak Isfah dari PBNU?
Bahwa ketika sudah minta maaf maka persoalan tidak perlu diperpanjang lagi.
Demi menjaga persatuan Indonesia arif dan bijaksana itu tadi.
Ya, pertama-tama saya mengucapkan terima kasih.
Bapak Misbah yang mewakili NU, karena itu memang pendapat dari beliau.
Karena saya diundang dari kacamata hukum, tentunya saya bicara dari kacamata hukum.
Beliau menyampaikan tadi keterbatasan diksi.
Keterbatasan diksi ketika orang berkehendak mens rea atau ada keinginan untuk melakukan kesengajaan itu.
Itu tetap harus dihukum menurut versi hukum.
Karena faktor kehendak itu sudah ada dibuktikan ketika dia mengarang.
Ketika dia menulis supaya mempermudah bacaan, bukan.
Bukan dihafal karena puisi bisa dibaca.
Dia datang ke suatu tempat, dia sudah siapkan agenda untuk membaca itu.
Dan di dalam agenda itu, dalam puisi tersebut ada penistaan terhadap agama.

Di sini dipandang bukan masalah ini menyinggung suatu permasalahan seperti penghinaan dalam 310 KUHP.
Maaf Pak Ustadz, kita dari sudut hukum.
Yaitu mengenai kehormatan secara umum dan secara khusus.
Umum di sini adalah kehormatan yang diserang.
Kehormatan itu bisa orang meludah tidak merasa enak.
Atau tangan diginikan atau batuk-batuk dengan sengaja.
Itu udah bisa dikatakan.
Penistaan terhadap individu pribadi.
Jadi umum tapi pribadi yang terkena.
Kalau ini komunal, komunitas.
Dan yang disinggung adalah masalah kemuliaan.
Kemuliaan itu adalah agama.
Dan di situ disebutkan agama yang dilindungi di Republik Indonesia.
Tapi kalau soal permintaan maaf tadi menurut Anda belum bisa diterima begitu saja?
Artinya kita bisa terima maafnya.
Tapi bukan berarti faktor maaf itu menghentikan.
Suatu perbuatan pidana.
Proses hukum tetap berjalan maksud Anda?
Akan mendorong proses hukum tetap berjalan.
Proses hukum sebagai efek jerah harus tetap berjalan.
Seperti kepada yang lainnya.
Ada ulama juga tidak ada dicabut.
Walaupun permintaan banyak tetap berjalan.
Kita nggak usah sebutkan ulama siapa yang naik.
Aktivis siapa perkara yang naik.
Bahkan sudah satu tersangka ada.
Bahkan sudah diponis.
Ada.
Tapi tidak ada suara-suara seperti itu.
Jadi kita juga.
Suara-suara seperti itu bagaimana?
Tentunya tidak dimaafkan.
Buktinya apa? Mereka dihukum.
maksudnya proses hukum tetap berjalan juga
Berjalan. Ini mungkin faktor keringanan.
Tapi kalau saya lihat permohonan maaf itu.
Masih ada suatu yang terganjal.
Jadi poinnya garis bawahnya menurut Anda.
Tapi dari 212 tetap akan menjalankan ini sebagai konteks proses hukum untuk efek jerah.
Supaya efek jerah.
Baik, saya ingin lihat pendapat dari Bang Boni Hargens.
Karena juga sebelumnya muncul dugaan dari sejumlah pihak.
Kami akan munculkan infografisnya.
Yang kami kutip dari sejumlah media juga.
Bahwa ada dugaan politisasi ketika permintaan maaf sudah diberikan.
Kemudian ada dugaan politisasi dalam kasus puisi Sukmawati ini.
Ini yang menyatakan adalah Hendardi.
Ketua dari Setara Institute.
Mungkin bisa muncul di layar yang lebih besar.
Dalam situasi sosial yang terbelah.
Isu semacam ini menjadi pemantik yang efektif untuk kembali membelah masyarakat.
Apalagi di tengah kontestasi politik pilkada 2018.
Politisasi dipastikan akan menguat.
Pandangan Anda seperti apa?
Ketika permintaan maaf hari ini sudah disampaikan.
Tapi tetap ada pelaporan secara hukum begitu.
Dengan argumen efek jerah.
Saya pertama mau tegaskan dulu kebingungan saya tentang persoalan ini.
Ini kita membaca puisi kan.
Teman-teman yang menentang puisi ini.
Sebetulnya tidak satu pun yang menentang karya sastra.
Karena mereka tidak melihat ini sebagai puisi.
Tetapi mereka melihat ini sebagai teks politik.
Lalu kemudian ini dipolitisasi.
Dibaca secara politik untuk kepentingan politik.
Nah, ini bapak yang dari 212.
Kalau mau jujur.
Ini bukan persoalan puisi sebetulnya.
Tapi ini persoalan politik menuju 2019.
Yang memakai puisi ini.
Atau siapa pun orangnya.
Sebagai kuda Troya untuk menyerang.
Atau untuk mendelegitimasi para pendukung pemerintahan saat ini.
Karena kita mendiskusikan.
Ini tidak pada persoalan yang harusnya kita bahas.
Karena kalau ini puisi.
Maka kita harus lihat dong.
Ini sebagai puisi.
Ini kan jelas.
Aku tak tahu syariat Islam.
Dia bilang di larik pertama.
Nanti kalimat ini diulang lagi di bait ke-6.
Aku tak tahu syariat Islam.
Nah, konsekuensi dari larik ini adalah.
Bahwa apa pun diksi yang dipakai oleh Bu Sukma kemudian.
Tidak bisa ditafsir dalam konteks syariat Islam.
Maka ketika dia mengatakan sadar.
Itu tidak bisa dikaitkan dengan.
Menegakkan syariat Islam.
Harus dilihat itu sebagai.
Diksi dalam sebuah karya sastra.
Kemudian ketika kita membicara kritik terhadap teks ini.
Ada namanya kritik antar teks.
Ada ruang di mana di sana.
Orang melihat ada persoalan antara.
Di satu sisi Ibu Sukma ingin mengangkat.
Budayanya murni Indonesia.
Bukan budaya Timur Tengah.
Dan di satu sisi ada.
Dianggap sebagai sistem atau model.
Yang datang dari luar.
Nah, ini kelihatan ada persoalan di sana.
Kalau kita melihat dari kritik antar teksnya.
Tetapi sekali lagi bukan itu menurut saya.
Intensi dari Ibu Sukma.
Karena dua kali dia memakai larik.
Saya tidak tahu syariat Islam.
Lalu penegasan dia di bagian penutup.
Sudah sejak dahulu kala.
Riwayat bangsa beradab ini cinta dan hormat.
Kepada ibu Indonesia dan kaumnya.
Ini penegasan yang cukup berwibawa tentang.
Bahwa genealogi keindonesiaan kita.
Dimulai dengan sebuah penghormatan terhadap keragaman.
Terhadap hakikat kultural Indonesia.
Sebagai bangsa yang beragam dari.
Dimensi apa pun, agama, suku, ras, dan sebagainya.
Maka itulah Indonesia.
Kalau hari ini ada kelompok.
Yang ingin mencaplok atau mengklaim keindonesiaan.
Dari satu paradigma.
Apakah itu paradigma yang berbasis keagamaan?
Atau paradigma apa pun.
Itu keliru dan menyalahi sejarah.
Saya kira puisi Bu Sukma ini.
Sebuah refleksi sosial yang
Harus kita apresiasi dan kita.
Kita hormati sebagai.
Undangan bersama untuk kembali.
Menjadi Indonesia yang sebenarnya.
Baik, Bang Boni, nanti kita juga akan.
Kita akan lihat argumen Anda.
Atau pendapat Anda tentang yang disampaikan Pak Is.
Pak Isfah tadi bahwa.
Ini sebenarnya memang tidak ada niat.
Itu sama dengan apa yang disampaikan.
Tapi Pak Isfa tadi menyebutkan.
Ini adalah kegagalan memilih diksi sebenarnya.
Untuk karya sastra dari Ibu Sukma ini.
Nanti kami akan mengulasnya lebih lanjut.
Setelah jeda berikut ini. Saya ingin lihat.
Kebebasan berekspresi suatu seni bukan berarti bebas daripada kritisi, bukan pula bebas dari ketentuan hukum yang berlaku. Tadi Bung Boni menyatakan ini.
Politisasi. Politisasi dari mana ketika orang ada melakukan perbuatan melawan hukum dilaporkan oleh korban? Dari mana? Kecuali adalah bentuk suatu acara yang direkayasa untuk dipolitisasi. Tapi ini tidak, dia melakukan pelanggaran hukum. Kalau bicara pelanggaran hukum,
mengenai faktor pemaaf itu juga dia tidak ikhlas
Berarti menyalahkan undang-undang. Menyalahkan undang-undang bukan seperti membalik tangan berubah undang-undang. Dia ada tempatnya, ada koridornya, yaitu ke Mahkamah Konstitusi. Jadi maksudnya tidak melihat persoalan puisi Sukmawati ini sebagai

Oh, bukan asumsi, nyata.
Coba kalau kita lihat teksnya di sini.
Dia tidak ada menyatakan tertulis.
Ucapan harus sama dengan tulisan.
Tertulis tulisan ini.
Tidak ada dia menyatakan minta maaf.
Itu hanya lisan.
Kalau pembuktian hukum tidak bisa.
Artinya tidak sinkron.
Jadi pernyataan minta maaf yang secara pers.
Jumpa pers tadi itu maksud Anda tidak kuat?
Tidak kuat menurut hukum.
Artinya dia bermain-main lagi.
Dia masih bermain-main.
Yang Anda tuntut seperti apa?
Permintaan maaf yang seperti apa?
Kami bukan berarti menuntut kalau dia minta maaf selesai.
Tadi ada gambaran sebelumnya.
Ya, permintaan maaf yang seperti apa maksudnya?
Yang supaya menurut Anda itu kuat secara hukum tadi itu.
Kuat secara hukum tertulis.
Tapi itu faktor pemaaf saja.
Andai kata perkara ini dilanjutkan.
Kalau dia bicara tentang Islam.
Dia tidak tahu Islam.
Kata Bung Boni tadi kan.
Tidak tahu syariat Islam.
Itu isi puisinya.
Justru kalau dia tidak tahu syariat Islam.
Kenapa dia mengkritisi?
Tadi dibilang Bapak ini bilang.
Menyatakan dari NU.
Bahwa tidak ada faktor sengaja.
Justru tadi saya bilang.
Dia menulis, membuat, berangkat, membacakan.
Karena di sini unsurnya adalah.
Kehendak yang dinyatakan.
Atau tadi seni?
Yang disampaikan melalui perbuatan.
Apalagi sudah ditulis maksudnya.
Lebih terencana maksud Anda.
Saya ke Pak Isfa sekarang.
pak iswan anda melihatnya seperti apa
Pendapat dari Bung Boni tadi.
Yang sekaligus juga ditanggapi oleh.
Saya ingin sedikit merespon apa yang disampaikan Bung.
harkens tadi ya
Tidak ada yang bebas nilai.
Seni tidak bisa bebas nilai.
Sebagai sebuah karya sastra.
Puisi harus mewakili.
Benar-benar apa yang hendak diungkapkan.
Itu sebuah karya sastra.
Oleh karena itu.
Butuh tidak sekedar kecerdasan.
Tapi sebuah kearifan untuk menuangkan.
Suatu ungkapan-ungkapan melalui.
Kata-kata dan diksi yang hendak dia pilih.
Kalau mau mengkritisi lewat sastra.
Bukankah itu memang sering kali kita temui?
Tapi persoalannya menurut Anda bagaimana? Tapi bagaimana?
Kita harus mendudukan ini.
Pada persoalan yang ini ya, pada.
Pada persoalannya gitu ya.
Bahwa ketika ini adalah dianggap.
Dikatakan bahwa kesalahan Bu Sukma ini.
Adalah ketika dia kesalahan untuk.
Memilih diksi yang tepat.
Tidak bisa dalam puisi tersebut.
Dia membandingkan antara dua hal yang.
Tidak pantas untuk dibandingkan.
Menurut Anda itu tidak pantas dibandingkan?
Tidak pantas untuk dibandingkan.
Kemudian dia memberikan penilaian terhadap satu.
Satu pihak ini.
Dia berikan penilaian bahwa ini lebih baik.
Untuk mewakili apa yang
Dia sampaikan seperti dalam.
Penjelasan Bu Sukma itu tidak bisa.
Menyatakan lebih merdu itu apakah bisa
Dikatakan menyatakan lebih baik.
Dia kan membuat penilaian. Dia menilai bahwa.
Kidung itu lebih merdu dari azan.
Membandingkan dua hal yang sangat berbeda.
Dan tidak layak untuk dibandingkan dan.
Memberikan penilaian terhadap salah satunya.
Bahwa ini lebih baik, tidak bisa.
Jadi itu yang Anda maksud sebagai kegagalan memilih diksi.
Kegagalan memilih diksi dan.
Sebenarnya bukan itu yang dia sampaikan.
Anda memahami maksud dari niatnya?
Karena beda ini dengan Pak Damet.
Kalau Pak Damai menurutnya itu yang mau disampaikan.
Bahwa yang tidak disampaikan Bu Sukma itu.
Mungkin kalau boleh saya.
Sampaikan bahwa ada sesuatu.
Yang hendak menggulung seluruh.
Apa yang ada di Nusantara hari ini.
Kultur asli Nusantara. Nusantara dan segala macam.
Itu yang ada sesuatu yang.
Tidak membumi hanguskan itu semua.
Dan jangan sampai itu terjadi.
itu yang tidak dia sampaikan
Jadi mau mengkritisi kultur asingnya yang mau menggulung.
Tapi kemudian diksi yang dia pilih yang.
Beliau pilih ini tidak tepat, sangat tidak tepat.
Dan ini bagi kami.
Sah dong kita melakukan kritik terhadap.
Karya sastra ini.
Kita lakukan kritik kemudian.
Untuk kita lakukan. Saya minta tanggapan kembali ke
Bung Boni. Jadi tidak bisa bebas nilai, Bung Boni.
Ketika pun itu menjadi sebuah karya sastra.
Mestinya hadirkan juga.
Beberapa kritikus sastra ya.
Karena saya sendiri masih.
Mempunyai kebingungan tentang.
Penulis ini mengatakan.
Dari cadar dirimu. Jadi.
Yang ku tahu Sari Konde Ibu Indonesia.
Lalu di bait kedua, lebih cantik dari
Sadar dirimu. Siapa?
Mu di sini. Gerai tekukan.
Rambutnya suci, sesuci kain.
Di sini dia mengakui sucinya.
Pembungkus wujud. Nah, mu.
Di sini mengacu ke siapa?
Orang-orang yang memakai simbol cadar ini.
Atau hanya kepada sekte tertentu.
Yang dianggap masalah oleh.
Bu Sukma, oleh penulis. Misalnya.
Apakah mu itu ditujukan kepada
Apakah mu itu ditujukan
Kepada orang-orang yang memperjuangkan.
Agama dengan jalan kekerasan.
Karena di sini belum.
Jelas masih sumir. Jadi menurut saya.
Azan bagaimana, Bung Boni?
Azannya siapa? Kan semua orang.
Bisa beribadah tetapi.
Kita bisa ada di kelompok yang berbeda.
Milik semua. Oh, umat Muslim.
Jangan semua. Muslim.
Ya Pak, Muslim maksud saya.
Ya, tetapi kan apakah
Mu di sini maksudnya Muslim semuanya.
Ataukah untuk bapak saja?
Dan kelompok Bapak misalnya. Pertanyaan ini.
Tadi azan dari Atau ya.
Artinya gini loh, kita harus.
Lebih hati-hati juga membuat.
Tafsirkannya jangan sampai.
Jumping conclusion yang terjadi. Ya, dan Jadi kita
Kita juga harus lebih hati-hati untuk.
Menuangkan satu ungkapan gitu loh.
Kita hati-hati mentafsir tapi.
Jadi hukum pidana ini nggak bisa dianalogi.
Bung Morgan ini.
Kita Bung Boni dulu ya, kita dengarkan.
Bergantian ya Bang ya. Kita bergantian dulu.
silahkan bung boni
Baik, ya sambil menunggu.
Bung Boni.
Ya, gini lagi.
Tadi masalah faktor pemaaf.
Itu menurut saya hanya meringankan.
Tapi juga di situ kalau kita melihat.
Konteks yang dibaca.
Tadi bukti hukum itu berbeda.
Jadi kalau faktor pemaaf artinya.
Dimaafkan dalam pengertian harfiahnya.
Justru kalau dari sudut.
Pandang hukum itu tidak ada faktor pemaaf.
karena dia bukan termasuk pasal empat puluh empat
Atau 45. Maksudnya bukan anak kecil.
Bukan orang gila. Oke, baik.
Tadi ini kan kita sudah tahu perbedaan argumen.
Masing-masing ya dari NU melihat.
Bahwa ini memang harus hati hati.
Bu Sukma, permintaan maaf oke.
Diupayakan untuk dimaafkan.
Artinya dimaafkan begitu ya, tidak meneruskan.
Ke proses hukum akan diupayakan ke sana.
Karena menurut Anda tidak ada niatan.
Walaupun Bu Sukma gagal memilih diksi.
Yang kemudian bisa menjadi kontroversi.
Tapi menurut Anda ada niatan yang kuat memang.
Kuat sama.
Nah, nanti akan kita lanjutkan setelah jeda berikut ini ya.
Kami akan segera kembali, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Baik, sudah bergabung di
Terjebak kemacetan ya. Tapi Bung Boni mungkin.
Bisa Anda bantah dari beberapa argumen. Memang ada perbedaan argumen antara Pak Dame.
Sendiri juga dari NU. Gini, kalau dari aspek perasaan, saya memahami bapak-bapak ini benar.
Bahwa mungkin ada perasaan yang.
Perasaan sebetulnya yang muncul ketika.
Jadi seolah-olah ini serangan terhadap Islam.
Tapi harus kita mengerti dulu.
Ada dua hal, ada dua teks yang muncul dalam puisi ini.
Satu itu teks tentang keindonesiaan.
Teks tentang syariat Islam.
Tidak ada intensi dari penulis.
Karena dari awal dia tegaskan.
Aku tidak tahu syariat Islam.
Jadi dia mau mengatakan bahwa apa pun yang saya omong ini.
Jangan lu tafsir dari dimensi syariat.
Ada yang namanya kritik antar teks.
Nah, ketika ruang antar teks ini diterobos.
Di situ ada masalah.
Karena tidak bisa.
Di dalam puisi ini kelihatan memang.
Tidak berdiri sendiri yang namanya.
Teks keindonesiaan itu dengan teks syariat Islam.
Meskipun dia tidak. Tetapi sekali lagi.
Bukan teks politik.
Nah, maka jangan dibaca murni secara politik.
Harus dibaca juga.
Dari dimensi sosial sebagai.
Kalau kita ada di sana, maka kita harus.
Mendalami kegelisahan penulis.
Kegelisahan dia apa sih?
Pasti ada satu kelompok.
Simbol-simbol ini sebagai.
Nah, ini yang meresahkan penulis misalnya.
Saya membacanya yang dimaksudkan.
Mu di dalam.
Cadar dirimu itu adalah.
Kelompok minoritas tertentu.
Karena Islam Nusantara.
Yang dia maksud dipahami oleh.
Ibu penulis ini adalah Islam moderat.
Islam yang berakar pada
Keindonesiaan dan melekat secara
Inherent. Nah, ini mungkin kita akan
Lebih mengerti secara politik.
Bapak-bapak, kalau misalnya kita baca.
Satu karya besar.
Yang ditulis misalnya oleh.
Bagaimana dari awal.
Para pendiri Indonesia ini.
Melihat Islam sebagai
Fondasi utama dari keindonesiaan.
Kita dan keindonesiaan.
Kita tanpa Islam kehilangan.
Maknanya, tetapi pada saat yang sama.
Yang namanya kebinekaan.
Terhadap keragaman budaya.
Itulah hakikat Nusantara yang juga melekat.
Secara inherent dengan keislaman.
Jadi kalau hari ini kita ingin mencabut.
Ada pergeseran itu makanya dikritik oleh Bu.
Ada pergeseran, ada kelompok yang berupaya.
Mencabik-cabik keindonesiaan ini.
Boleh kita minta tanggapan dulu dari.
Tadi melihatnya sebenarnya kurang lebih sama.
Tetapi justru melihat ada kegagalan.
Diksi yang disampaikan oleh.
Kita harus benar-benar.
Tidak bisa kemudian melepaskan diri.
Dari hal-hal di luar kita gitu.
Kita nggak bisa bebas nilai.
Artinya kita harus mempertimbangkan hal-hal lain.
Oleh karena itu pada konteks ini.
Kurang sensitif terkait dengan.
Karya sastra beliau dalam.
Hal ini puisi ini.
Islam dan budaya yang selama ini.
Berkembang di Indonesia. Di publik kan.
Seperti itu. Ada kesan.
Tapi Anda sendiri melihatnya ada kesan itu ada tidak?
Bahwa ini adalah kesalahan Bu Fatma untuk memilih diksi.
Soal itu. Bahwa
Kemudian publik ya.
Publik kemudian memiliki kesan.
Bahwa ada benturan antara budaya.
Kemudian dengan Islam ini kan akibat dari kesalahan.
Taruhlah sebagai contoh batik.
Mungkin ini Pak Ustadz menurut saya.
Kita perlu juga menanyakan.
Ke Bu Sukma penjelasan yang.
Lebih deskriptif, ya dimaksudkan.
Atau yang menjadi tujuan dari.
Puisi ini ke kelompok mana sebenarnya. Ya.
ya seperti begini
Beberapa kali kita coba konfirmasi Bu Sukma ya, tapi.
Tadi kan seperti yang saya sampaikan.
Kalau boleh mungkin saya bahasakan.
Mungkin yang hendak disampaikan Bu Sukma.
Seperti tadi yang saya sampaikan gitu ya. Tapi.
Alangkah lebih elok apabila.
Kemudian apa yang hendak disampaikan.
Itu secara lebih hati-hati.
Baik, Pak Dame, tanggapan Anda seperti apa? Ini.
Kalau menurut Bung Boni tadi ditujukan kepada
Kelompok tertentu yang ingin mencabik-cabik.
Keragaman tadi, ya tafsir dari Bung Boni.
Jadi begini, dari kata-kata.
Menafsirkan saja Bung Boni sudah salah.
Karena beliau bukan Muslim.
Kita tidak bicara ke sana. Enggak, sebentar Pak, ini.
Salahnya. Gini, gini, gini. Tunggu dulu.
Jangan bicara politik, jangan bicara seni.
Saya luruskan. Coba Bapak dengar saya baik-baik.
Karena begini, Dengar saya, Bapak.
Bapak dengar saya Saya warga Indonesia. Oke, siap, siap.
Kita ada di sini mendiskusikan sebuah karya.
Tidak ada urusan agama saya apa.
Suku saya, etnik saya apa. Tidak ada urusan dengan saya siapa, Pak.
Yang berurusan adalah pikiran saya apa?
Ada apa yang kita bahas?
Itu dulu Bapak harus tahu.
Bahwa saya
Kita bicara hukum, hukum positif, hukum yang berlaku.
Tapi kita bicara.
Ini bicara urusan hukum justru. Ini soal hukum, tapi kita harus fokus pada soal karya. Ya.
Karya itu ada keterbatasan.
Tidak boleh.
Justru di sini yang bisa dituntut dihukum itu adalah perasaan. Ini namanya ad hominem.
Perasaan yang diungkapkan.
Perasaan yang diungkapkan.
Ya kan yang menyinggung kemuliaan.
Kemuliaan itu dilindungi oleh undang-undang. Saya garis bawahi dulu.
Mungkin tidak ke pribadi siapa kita bicara.
Tapi makanya jangan.
Menambah Nggak ketemu, nggak ketemu.
Ini Pak, karena kalau bicara perasaan.
Saya takut, jangan-jangan saya lebih mencintai.
Islam daripada Bapak. Karena.
Kenapa? Berulang-ulang saya tegaskan.
Bahwa kita kembali kepada hakikat.
Keindonesiaan, sejarahnya. Bahwa
Di sana Islam adalah unsur utama.
Pembentuk bangsa ini. Dan Islam macam apa?
Islam Nusantara, Pak. Islam.
Moderat, Islam inklusif, Islam yang
Cinta damai, Islam yang mencintai keragaman.
Dan itulah Islam Indonesia.
Sekarang kalau kemudian.
Kalau kemudian Bapak mengatakan bahwa.
Saya tidak pantas mengatakan itu karena saya bukan muslim.
Artinya Bapak ingin membuang saya.
Dari ruang yang bersebut warga negara.
Karena kemudian saya melihat.
Ada yang salah diisi kepala Bapak.
Yang salahnya adalah.
Bapak tidak memahami kesetaraan.
Di dalam sebuah konteks demokrasi.
Pak Damai, biar kita tidak melebar Pak Damai, kita fokus ke ini saja ya.
Kita fokus.
Ditujukan pada kelompok tertentu yang ingin mencabik.
Keragaman di Indonesia.
Ini permasalahan hukum.
Buktinya sudah dilaporkan, bukan berarti dipolitisasi.
Perbuatan itu ada.
Karena apa? Di undang-undang.
Itu termasuk kategori pasal 156.
Jadi jangan dianalisa dengan politik.
Jangan dianalisa dengan.
Seni. Justru seni yang
Dihukum di sini ketika perasaan itu.
Disampaikan di depan umum.
Jadi unsur-unsur itu udah dapat.
Kalau Pak Ustadz menyatakan itu.
Tidak ada niat, justru saya menyatakan.
Itu ada niat. Karena itu.
Berkonsep hadirnya itu.
Kita teruskan sedikit ya. Berencana.
Ini kemudian malah akan ada aksi.
Mendorong melakukan penahanan. Kenapa demikian?
Bukan kalau misalnya sudah melaporkan ke proses hukum.
Maka biarkan awal, Bung Indra.
Ini kita sudah salah.
Kita udah kebablasan, bukan membaca.
Puisi, tapi membaca teks politik.
Ini bukan teks politik.
Saya setuju. Kalau unsur hukum dibaca dengan
Konteks politik dan
Dari awal sudah kelihatan bijaksananya, Pak.
Bahwa di sini ada kesalahan diksi.
Saya setuju bahwa diksi.
Beberapa diksi itu akan membuat.
Perasaan kita tidak nyaman. Tetapi
Saya tidak mau masuk ke situ karena saya tidak punya otoritas.
Bukan karena saya tidak layak.
Yang saya lihat adalah pesan.
Dari puisi ini. Dan
Keresahan penulis belum kita dalami.
Jadi kita jangan serta-merta dengan arogan.
Membuang penulis sebagai pihak yang bersalah.
Karena keresahan penulis.
Sesuatu yang sangat berharga di sini.
Hari ini keindonesiaan kita dalam
Persoalan besar. Ketahanan.
Ideologi Pancasila dalam ancaman yang serius.
Dan posisi kelompok nasionalis.
Seperti Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah.
Dan kelompok kelompok lain.
Juga sedang dikepung oleh satu kekuatan.
Yang mungkin kecil tetapi sangat.
Berbahaya karena ingin mengubah.
Dasar negara Republik Indonesia. Anda tidak mau.
Kita berarti nggak terlepas dari.
undang undang dasar empat puluh lima
Nah, ini kitab undang-undang.
Hukum kita ini dilindungi oleh.
UUD 45. Jadi ketika bicara
Pendapat, ya itu pendapat.
Ketika hukum ini dianggap.
Tidak mentolerir, maka hukum itu.
Yang digugat. Ada tempatnya.
Di MK. Jadi kalau hukum itu.
Dibaca hukum pidana. Hukum pidana itu.
Azasnya tidak bisa dianalisa.
Jadi tidak akan ketemu.
Oke, tidak akan ketemu, tapi kan tetap boleh saja.
Mendiskusikannya, kita tidak mencari ketemu.
Dan bagaimana dengan Saya ingin saya tanyakan soal aksi.
Tadi dengan azan bagaimana?
Bisa dikritisi, bisa dibedakan.
Ya itu tadi kesalahan.
Pilihan diksi tadi yang disampaikan oleh.
Enggak, Bung Morgan kan. Jadi begini.
Ini ditanggapi secara umum.
Sekali lagi bahwa.
Dalam hal bagaimana kita.
PWNU Jawa Timur sudah melaporkan.
Meminta kepada Ansor Jawa Timur.
Untuk melaporkan kepada polisi. Ini sebagai respon publik gitu ya.
Terhadap apa yang sudah terjadi.
Apa yang disampaikan oleh.
Bu Sukma tadi. Tapi tidak menghapuskan pidana.
Tapi begini, ini kan.
Kita itu kan bangsa yang.
Harus arif gitu ya.
Harus arif, kemudian kita itu bangsa yang.
Umat Islam adalah umat yang
Harus memberikan maaf.
Kepada siapa pun hari ini yang minta maaf.
Ya bagi kita apa.
Kalau memang sudah secara
tulus menyampaikan permohonan maafnya.
Kita berhusnudon lah.
Kita berhusnuzon, beliau sudah memberikan.
Tidak sesuai dengan tulisan. Tulisannya bisa kita buka.
Tidak ada yang minta maaf. Kita terima.
Permohonan maafnya kita terima dalam hal bagaimana.
Kemudian nanti proses hukumnya kami.
NU akan berkoordinasi dengan PWNU Jawa Timur.
Bagaimana baiknya? Apakah dicabut?
Dilanjutkan, alangkah baiknya.
Kalau sudahlah demi.
Kebersamaan, demi harmoni.
Antar anak bangsa. Prinsip tabayun. Sudahlah.
Pikir sih, Bung Indra ya.
Tapi begini, bahwa.
Teman-teman dari PA mau melanjutkan ya.
Ini bukannya presidennya.
Berarti bukan dicabut sama beliau.
Sehingga semua tercabut.
Betul. Ya kan? Ini bukan seperti
Itu deliknya. Nanti kalau kita bicara hukum nggak.
Jadi kita bicarakan, kita serahkan ke polisi. Kita
Serahkan polisi, tapi tadi.
Pertanyaan saya belum dijawab soal aksi yang.
Mendorong untuk segera ditahan itu.
Bagaimana Anda ketika itu sudah bicara
Ini ancamannya 5 tahun.
Seperti itu. Ini analisa.
Hukum pidana tidak bisa.
Main seni, justru seni dihukum ketika.
Nah, itu kan prosesnya di proses hukum.
Diserahkan kepada penegak hukum. Lalu kemudian ada aksi itu.
Bagaimana? Mungkin ada penjelasan. Begini, sebentar, Bung Boni. Biar kita dengar.
Ini kalau ancaman
Tahun layak ditahan.
Ya kan? Oke. Itu saja.
Jadi bicaranya undang-undang lagi.
Aksinya itu terkait apa untuk mendorong?
Jadi begini, ini kan laporan sudah.
Jangan sampai gusar. Ada.
Permintaan maaf juga itu tadi faktor.
Keringanan hukuman saja, bukan penghapusan.
Tanggung. Itu nanti juga.
Bukan kita yang nilai. Artinya.
Hukum bukan di tangan kita, cuma kita.
Sebagai Ini diserahkan kepada penegak hukum, kan?
Ya kan? Kita lihat baca.
Pandangan hukum juga.
Tapi dari juga sosiologi juga.
Boleh ya, itu kan tidak terlepas daripada.
Hukum. Masyarakat ini yang melapor ini kan.
Saya mungkin celah dikit.
Saya pikir sih dari awal memang.
Kelihatan ada kelompok.
Yang punya kepentingan politik untuk.
Mempersoalkan ini secara politik.
Siapa kelompok ini? Ya ini yang harus.
Ya kalau dia tidak sengaja. Tidak.
Dengan sengaja membacakan puisi tersebut. Tentunya.
Tesis, Pak. Sebentar dulu, Pak. Saya analis.
Politik, Pak. Saya membaca tanda. Saya
Bahkan sebelum tanda itu muncul saya baca, Pak.
Jadi saya melihat.
Ada kelompok yang ingin mempolitisasi.
Puisi ini sedikit meresahkan perasaan kita.
Itu diakui. Tadi terima kasih Pak Ustadz.
Tetapi bahwa ada kelompok.
Yang tidak mau berhenti pada urusan hukum.
Pada urusan puisi.
Kemudian tidak berlaku. Yang penting.
Bagaimana tujuan politik tercapai.
Yaitu menghancurkan kelompok.
Yang dianggap bagian.
Dari penulis puisi ini.
Jadi ada kepentingan politik terselubung.
Dibalik upaya melaporkan ke polisi.
Terus kemudian demonstrasi.
Segera ditahan. Yang dibaca itu.
Yang Anda baca siap kelompok mana, yang mana ini?
Ya, saya pikir mereka.
Yang selama ini begitu.
Arogan menganggap dirinya sebagai.
Islam, sementara yang
Islam yang lain tidak dianggap.
Nah, saya kira arogansi kelompok minoritas.
Macam ini yang harus kita dalami.
Apakah menjadi tujuan dari puisi Ibu Sukma?
Dan apakah juga menjadi.
Bagian muslim dia mengakui.
Dia juga orang Islam.
Pandangan tadi, pandangan ini.
Dilarang oleh.
Ini sebenarnya terkait yang Bung Boni jelaskan tadi.
Ketika ada diserahkan kepada proses hukum.
Maka proses hukum itu adalah di penegak hukum.
Aksi ini tujuannya untuk apa?
Begitu. Aksinya Tadi.
Tujuannya Untuk mendorong penahanan itu untuk apa?
Lakukan penahanan. Wajar aja kan.
Kenapa? Dilindungi oleh undang-undang.
Kalau dianggap pressure ya kan.
Pressure itu juga kan hak masyarakat.
Kok begitu cepat, Pak?
Jadi kenapa harus memaksakan justru gini.
Bingung kok harus dipaksakan.
Dicabut padahal undang-undang.
Mempersilahkan, maka salah tempat.
Harusnya ke Mahkamah Konstitusi karena.
Permintaan-permintaan atau harapan kami.
Itu dilindungi undang-undang.
Kalau nggak suka. Karena memang ini yang
Digugat adalah sebuah perasaan.
Seni yang melanggar.
Kemuliaan yang dilindungi.
Apa mau mengganti UUD 45?
Aksi sekarang berkembangnya akan menjadi ada aksi.
Oke, aksi demo memang dilindungi undang-undang.
Tetapi kalau kemudian demo.
Yang kemudian meminta untuk.
Adanya penahanan artinya.
Ada pihak tadi diakui pressure.
Terhadap penegak hukum. Itu bagaimana Anda melihat?
Bisa ditahan. Mempersilahkan lah.
Sahabat-sahabat, teman-teman dari
PA 212 untuk meneruskan.
Ini pada proses hukum, tapi alangkah lebih baik.
Sudahlah, percayakan itu pada kepolisian.
Pihak-pihak yang terbaik.
Bukan melaporkan kepada imam kami.
Satu hal begini, dalam Islam itu.
Jelas ajarannya, diajarkan jelas dalam.
Islam bahwa yang namanya.
Orang kuat itu bukan orang yang
Mengalahkan musuhnya dengan kekuatan.
Tapi adalah orang yang mampu menahan dirinya.
Ketika marah. Itu jelas.
Itu adalah hadis Nabi, sahih.
Jadi itu ada ajaran benar, benar. Oleh
Karena itu mari kita.
Konteksnya beda. Kendalikan, mari kita tahan.
Mari kita kendalikan masing masing kita.
Dan pada konteks ini.
Sebagai pihak yang ini.
Jelas menyatakan sudah minta maaf.
Saya setuju. Saya setuju. Artinya gini.
Dari sudut keagamaan dan hukum Islam juga. Begini, Pak.
Memang ada. Silakan proses hukum.
Tapi bukan secara umum yang dirugikan.
Pak, dengar dulu, Pak.
Artinya menurut saya sih silakan.
Kalau memang proses hukum mau dilanjutkan.
Tetapi saya pikir kita harus.
Lebih jujur juga bahwa.
Ini puisi karya sastra pada dimensi mana.
Dia menjadi persoalan, kita fokus di situ.
Tapi jangan terlalu dipolitisasi begitu.
Aksi tetap berjalan.
Tadi ya. Masalah.
Masalah faktor pemaaf itu memang ada.
Tapi konteksnya beda.
Seseorang yang dibunuh dibayar.
Tapi ini kerugiannya umat muslim.
Baik, oke kita lihat.
Kita lihat nanti perkembangan dari bola sekarang. Mau minta maaf sama siapa?
Jadi Bapak tidak mewakili Pak Ustadz.
Itu malah dipolitisasi namanya.
Bukan mengkotak-kotakan ini ya.
NU maafkan berarti harus memaafkan.
Kita mempersilahkan. Nanti jadi melebar, Bapak jadi melebar ya. Kembali kepada
Jadi kami tidak menganggap bahwa.
Kami tidak menganggap bahwa.
NU itu mewakili seluruh umat Islam enggak. Enggak.
PWNU. Ya, Jawa Timur kan?
Tapi bukan berarti PWNU Jawa Timur.
Silahkan kalau mau melanjutkan ini.
Yang disampaikan oleh Pak Ustadz ini kan.
Itulah sikap seorang muslim sejati.
Yang saya paham sebagai non muslim, Pak.
Oke, baik. Kita lihat.
Sekarang ada di kepolisian.
Kita lihat penegakan hukum, Anda serahkan kepada
Pribadi yang dirugikan keluarganya. Pada proses hukum Kita.
Serahkan kepada penegak hukum. Anda tadi.
sudah juga menyerahkan kepada penegak hukum maka kita lihat ya
Perkembangannya akan seperti apa nanti. Sementara.
Kita akhiri diskusi kita malam hari ini walaupun.
Tidak ada titik temu. Terima kasih atas ulasannya.
Malam ini Bapak-bapak. Selamat malam. Baik. Dan.
dan cnn indonesia prime news akan segera kembali
Setelah jeda berikut ini.